Sebuah kendaraan menabrak beton pembatas di ruas tol Bekasi Cawang Kampung Melayu atau Becakayu.
Tiga orang pun mengalami luka-luka akibat kecelakaan tunggal ini.
Sejak diresmikan pada Jumat lalu oleh Presiden Joko Widodo,
Para pengendara sudah bisa melalui tol Becakayu.
Pengendara bisa naik di pintu masuk di kawasan Cipinang Melayu dan keluar di exit Jaka Sampurna.
Hanya saja informasi mengenai pintu keluar tidak dapat ditemukan di sepanjang jalan tol.
Penerangan di malam hari pun juga masih belum dioperasikan maksimal.
Dan tidak ada reflektor di pinggir beton yang menutup jalan.
Hal ini ditambah dengan kecepatan kendaraan yang tinggi.
Diduga menyebabkan pengemudi kaget sehingga menabrak pembatas jalan dan lampu peringatan.
Dan selanjutnya untuk mengetahui bagaimana pengoperasian sebagian tol Becakayu tersebut,
Sudah ada koresponden kami, Mumtazah Catra Diningrat di sana.
Mumtazah, selamat.
Pagi, terkait dengan pengoperasian tol Becakayu ini, apakah sudah seluruhnya dibuka?
Dan informasi yang kami dapatkan ada kecelakaan tunggal. Apa sebenarnya penyebab kecelakaan tersebut?
Ya, sebenarnya memang sudah mulai beroperasi sejak Jumat kemarin.
Di mana Presiden Joko Widodo sudah melakukan peresmian untuk seksi 1B hingga 1C.
Di mana bagi para pengendara yang ingin berkendara di dalam tol Becakayu ini dari Cipinang Melayu menuju ke Jati Sampurna,
Memang sebenarnya sudah dapat dilakukan.
Dan memang ada kecelakaan yang terjadi di sana begitu, dan dikatakan ada 3 orang korban yang semuanya dikatakan selamat.
Dan memang masih belum saya dapatkan informasi lebih lanjut terkait dengan investigasi terjadinya kecelakaan ini.
Dan memang bagi para pengendara yang melalui kawasan tersebut di malam hari.
Memang ada beberapa yang kemudian memberikan keluhan terkait dengan kurangnya ataupun minimnya penerangan yang berada di sana.
Karena memang belum seluruh lampu penerangan di sana begitu diaktifkan.
Dan juga memang belum adanya informasi atau spanduk sebenarnya dari masuk dan keluar di mana saja yang dapat dilakukan.
Ataupun dikeluarkan oleh para pengendara begitu.
Dan memang sebenarnya dari informasi yang saya dapatkan terkait dengan pengoperasian tol Becakayu ini sebelumnya setelah diresmikan oleh Presiden Joko Widodo.
Sebenarnya para pengendara sudah bisa menggunakan tol ini dari Cipinang Melayu menuju ke Jatisampurna Keranjang.
Dengan jarak kurang lebih 8 km dan juga sebaliknya.
Namun tadi pagi.
Bisa menjajal tol ini dari Jatiwaringin Padang Jati menuju ke Jati Sampurna kurang lebih hanya 4 km.
Jadi setengah saja dari apa yang telah diresmikan pada minggu lalu.
Sedangkan untuk arah sebaliknya memang sempat ditutup sementara.
Begitu, dan dari informasi yang saya dapatkan dari personel pengaman di sana.
Mengatakan bahwa memang masih ada proses pengaspalan yang harus dilakukan.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut sebenarnya apa yang menyebabkan belum sepenuhnya full operasional dari tol Becakayu ini.
Terkait dengan jadwal kapan tol ini akan beroperasi secara penuh.
Sudah bersama saya Bapak Ayuda Prihartono selaku manajer tanah dan utilitas PT Kresna Kusuma Diandra Marga.
Yang merupakan anak usaha dari PT Waskita Toll Road yang mengelola tol Becakayu.
Selamat pagi, Bapak Ayuda.
Selamat pagi, Mbak Tasya.
Nah, terkait dengan belum beroperasinya dari Cawang Cipinang menuju ke Cipinang.

menggunakan tol ini
Sebenarnya ini alasannya kenapa dan kapan sebenarnya masyarakat sudah bisa
Menggunakan atau memanfaatkan dari tol Cipinang Melayu ini menuju ke Jati Sampurna, Pak?
Baik, Mbak Tasa, jadi pasca diresmikannya jalan tol Becakayu oleh Pak Jokowi, Presiden Republik Indonesia,
Jadi sekarang ini yang sudah dioperasikan adalah dari Jakasampurna ke arah Jakarta.
Itu turun di off-rampnya Jatiwaringin. Kemudian yang dari Jakarta ke Bekasi
Itu dari Jatiwaringin menuju ke
Sumberarta, ya, Sumberarta itu di remnya Bintara Jaya. Jadi terkait dengan proses ini memang kita
Memberikan kesempatan kepada warga untuk menggunakan fasilitas jalan tol ini tanpa biaya, tanpa tarif.
Kita berikan sampai dengan maksimum 2 minggu. Dan kami harapkan pada 2 minggu ke depan jalan.
Tol Becakayu ini sudah bisa beroperasi dengan normal dan sudah bisa berjalan dengan baik. Dan
Sesuai dengan ketentuan bahwa uji layak operasi, uji layak fungsi sudah bisa dijalankan dengan baik.
Terkait dengan beberapa pembenahan-pembenahan yang sudah kita lakukan terkait pasca dioperasikan jalan.
Becakayu ini memang tentunya kita juga melihat ada sisi aspek yang harus kita benahi.
Nah, dalam hal ini juga demi menjaga keamanan dan keselamatan para pengguna jalan. Tentunya bahwa kami
Selaku pengelola Jalan Tol Becakayu ini akan memberikan yang terbaik buat warga dalam menggunakan.
Fasilitas yang kita berikan di dalam pengoperasian jalan tol Becakayu ini. Namun nantinya kapan nih Pak?
Tol Becakayu ini dapat dioperasikan secara penuh dari Casablanca hingga nanti rencananya sampai.
Ke Bekasi Timur nih, Pak? Jadi yang kemarin diresmikan oleh Presiden adalah seksi 1B dan
Seksi 1C. Tentunya kita masih punya satu seksi 1, yaitu seksi 1A, itu dari Cipinang Melayu ke
Casablanca. Dan kita harapkan ini akan bisa beroperasi pada bulan Juli tahun 2018. Kemudian yang untuk
Dari seksi 2D dulu ya, sekarang diganti dengan seksi 2A, itu dari Jaka Sampurna sampai dengan ke
Medmall itu kita harapkan juga dioperasikan pada bulan Juni, lebih awal satu bulan tahun 2018.
Kemudian terkait dengan nanti kelanjutannya kepada seksi 2B dan 2C-nya, kita juga masih menunggu.
Kepastian dari BPJT, apakah kita nanti ke Durenjaya atau kita nanti bakal ke Tambun menuju ke.
Grand Wisata. Dan terkait tarif sendiri, apakah benar nih Pak, nantinya tarifnya sebesar Rp14.000 nih Pak?
Untuk jarak jauh dekat? Jadi untuk bicara tarif sampai dengan saat ini kami masih menunggu.
Jadi pengelola masih menunggu keputusan resmi dari BPJT terkait tarif berapa yang harus kita.
Sampaikan nanti, selama ini kami belum bisa memberikan semacam informasi kepada masyarakat.
Bahwa berapa tarif yang akan kita gunakan, kami masih menunggu informasi resmi dari BPJT. Terima kasih banyak Bapak Ayuda untuk informasi dan waktunya. Dan memang untuk para pengendara yang melalui tol Becakayu ini memang masih dikenakan bebas biaya ataupun gratis begitu untuk melalui tol ini. Dan rencananya memang terkait dengan tol Becakayu ini diharapkan
Mengurangi beban kemacetan yang biasa terjadi di sepanjang Jalan Raya Kalimalang dan juga di Jalan Tol Cikampek bagi para pengendara yang biasa melalui kawasan ini.
terima kasih banyak bapak ayuda untuk beri informasi
Baik, terima kasih Mumtazah Chatradiningrat melaporkan dari kawasan Bekasi. Memang kalau kita bicara soal tol Becakayu ya, ini masih banyak sekali yang harus dievaluasi, termasuk tadi Mumtazah bilang pagar beton belum sepenuhnya rampung, begitu. Kemudian juga penerangan masih minim, dan ternyata ada laporan juga sebelumnya dari koresponden kita, masih banyak kantung-kantung pasir yang tersebar di jalan.
Yang artinya ini sedikit memperlambat laju kendaraan di sana ya. Betul.